Bantuin orang yang ikutin program agame.
Istilah pepatah tuh.
Sambil menyelam minum air.
Sambil nyelam minum air.
Ya bukan, tikus got.
Ngomong sama orang yang otaknya didengkul.
Otak lu tuh di dengkul lu.
Kalau otak gue mah di sini nih.
Tapi nggak pernah dipakai.
Pusing gua aja lo, gua. Si Mahmud tuh, Bo.
Bikin godok kita aja tuh, Bah.
Bukannya lu bantuin gua.
Yang harga diri gue diinjek injek.
Malah bikin emosi aja loh.
Lagian abang mampu bukan pasrah aja.
Salah kagak mau disalahin.
Kagak mau dihukum.
Sekarang begini aja dah.
Tinggal pilih nih hukuman.
Mau digebukin sama warga.
Ape jalanin hukuman sulam.
Nah, pilih deh tuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maaf, saya minta waktunya sebentar.
Untuk membahas permasalahan.
Mengenai kasus Pak Haji Sulam dan Pak Kardun.
Dengan tuntutan warga semuanya.
Dan Bu Hajah Maimunah.
Mali, dan Tarmiji.
Saya minta Pak Haji Sulam.
Sebagai orang yang sudah.
Dizolimi dan difitnah.
Untuk naik mimbar.
Dan memberikan sanksi.
Dengan keinginan warga.
Mudahan aja Haji Sulam bisa.
Gue juga ngarepin dia bertindak tegas.
Kita lihat aja, Bar.
Mudah-mudahan hukumannya gak bikin kita kecewa.
Hukumannya potong kuping Haji Muhyiddin baru.
Sialan banget nih orang bertiga.
Demen banget ngeliat gua kehilangan kuping.
Setelah kami dan sekeluarga.
Serta kompromi keluarga.
Dan sanksi untuk.
Dan Ibu Hajah Maimunah.
Serta Bapak Kardun.
Dan ini sesuai dengan.
Warga kampung kita.
Bagus tuh, Ji. Emang.
Ente perlu hukum dia tuh, Ji.
Hukumannya, Ji, bila perlu.
Setimpal sama yang pernah lu alamin.
Dari mereka, Ji.
Sanksi dan hukuman ini.
Dan Bapak Kardun.
Untuk lebih introspeksi.
Di dalam kehidupan sehari harinya.
Kayak orang sekolahan aja lo.
Lihat aja deh.
Kalau lo berani hukum gue.
Lo bakalan nyesel, Lam.
Ini juga kan karena kesalahan Abah sama Umi.
Udah deh, Rum.
Lu selalu aja ngebelain si Sulam.
Udah, nih Umi sama Abah lo.
Udah di ujung tanduk.
Tahu nggak lu?
Masih aja lu belain orang lain.
Semoga aja Bang Sulam benar-benar memberikan yang terbaik.
Untuk Umi sama Abah.
Ayo cepetan, Pak Haji.
Kasih tahu hukumannya.
Iya, jangan kelamaan.
Bentar, Pak, bentar, Pak ya.
Kami sekeluarga telah memutuskan.
Hukuman dan sanksi yang pantas.
Yang akan dijatuhkan.
Dan Bapak Kardun.
Dalam program pesantren kilat.
Yang saat ini sedang.
Lam, gua kagak ngerti maksudnya apa.
Bang Mahmud adalah.
Bahwa ketiga orang ini.
Panitia pesantren kilat.
Saya serahkan kepada mak saya.
Gue mau jadiin panitia.
Kagak deh, gua kagak mau.
Gua kagak mau disuruh-suruh.
Aja. Kagak bisa nolak, Bu Haji.
Itu udah keputusan Pak Haji Sulam.
Udah, nggak usah kecampur ya. Diam. Iya.
Udah untung cuma disuruh jadi penitia.
Coba kalau disuruh bangun rumah, mau kagak?
Gua juga kagak mau.
Gua kan Pak Haji.
Saya nggak mungkin nyuruh Pak Haji.
Meminta Pak Haji menjadi panitia.
Bukannya suruh bantu.
Yang dibantu kan juga pesantren kilat.
Cocok buat Pak Haji yang udah haji dua kali.
Insya Allah Pak Haji juga ngerasain manfaatnya.
Terus kenapa cuma gua doang?
Dia tuh yang paling berdosa berdua.
Tahu nggak lo? Dia mestinya.
Yang dihukum lebih berat.
Lo tau nggak? Bukan gue.
Maaf Bu Haja Maimunah.
Dan Pak Haji Muhyiddin.
Hukuman untuk Mali.
Dan Tarmiji akan menyusul nanti.
Sebab saat ini.
Sedang dirawat di rumah sakit.
Jadi biarin deh.
Mali konsentrasi dulu ke rumah sakit.
Kalau Tarmiji gimana?
Pan anaknya nggak di rumah sakit.
Begini Pak Haji Muhyiddin.
Mali dan Tarmiji itu kan melakukan hal yang sama.
Nanti hukumannya juga sama.
Wah, kagak bisa begitu dong.
Itu namanya kagak adil lah.
Nggak baik begitu.
Hanya kepengen mereka ini.
Nggak dibikin repot. Karena.
Mali ame Tarmiji ini kan temen dekat.
Mali ini butuh Tarmiji tenaganya.
Untuk merawat anaknya Malin.
Yang sedang di rumah sakit.
Masa ngukum Haji Muhyiddin?
Cuma jadi panitia pesantren kilat.
Nggak ada yang lebih tinggi lagi.
Hukumannya buat dia.
Gua juga setuju tuh sama si Bari, Ji.
Aturannya buat mereka bertiga tuh.
Kalau menurut gua sih potong-potong aja lah.
Tibang jadi panitia doang.
Gua aja bertiga.
Udah ya, udah stop ya.
Keputusan saya dan sekeluarga ini.
Saya mohon dihormatin.
Urusan kami ini sekeluarga.
Bener-bener ya si Sulamnya.
Bener dia jatuhin kita di depan warga, Pak.
Pakai ngejadiin kita pembantu si emak lagi.
Bener-bener kelewatan tuh.
Dikasih hukuman bagus.
Dengar ya bang ya. Ya.
Abang sama Mpok tuh harusnya mengucapkan.
Alhamdulillah dihukum tapi dapat pahala.
Ngebantuin orang yang ikutin program.
Agame, pesantren kilat.
Istilah pepatah tuh.
Sambil menyelam minum air.
Sambil nyelam minum air.
Ya bukan, tikus got.
Otak lu tuh di dengkul lu.
Kalau otak gue mah di sini nih.
Tapi nggak pernah dipakai.
Orang pusing gua aja lo. Gua.
Si Mahmud tuh, Bah. Bikin godok kita aja tuh, Bah.
Lu juga, Mut.
Bantuin gua yang harga diri gua diinjek-injek.
Malah bikin emosi aja loh.
Lagian abang mampu bukan pasrah aja.
Salah kagak mau disalahin.
Kagak mau dihukum.
Sekarang begini aja dah.
Tinggal pilih nih hukuman.
Mau digebukin sama warga.
Ape jalanin hukuman sulam dengan ikhlas.
Nah, pilih deh tuh, pilih.
kau deh ke miss hojas
Lu ngapain ketawa-ketawa?
Hah? Memang ada yang lucu?
Habis setahu aye nih Pak Haji, yang namanya nyebarin brosur itu dandannya tuh cakep-cakep.
Nah ini Pak Haji sama Bang Kardun dandanannya beda kayak gini.
Jadi maksud lu supaya gua dandan gitu?
Supaya lu mau daftar di pesantren gitu?
Jadi Ike mesti dandan gitu.
eh maksudnya jangan korang ajar ya